Kamu tuh jahat, Mas, jahat.
Bapak itu kalau udah lama nggak ketemu sama anaknya.
Pas ketemu anaknya itu dipeluk, Mas.
Bukannya kabur kayak begini.
Bapak macam apa kamu, Mas?
Arman itu anak kamu.
Jangan sebut aku bapak.
Di depan Arman.
Akhirnya Arman bisa ketemu sama bapaknya.
Cepet sini, Man.
sembilan bapak kamu ini kak
Apa, Bude? Sudah aku bilang jangan sebut aku bapak di depan anak itu.
Biar aja sekalian Jarman tahu.
Kalau bapaknya itu brengsek.
Biar gak diakuin bapak sekalian.
Lebih baik untuk sebentar begitu aja dulu.
Kenapa, Mas? Kenapa, Mas?
Karena aku tidak mau anak itu terlibat dalam kesulitan yang aku buat.
Aku tidak mau, Surti.
Mas Wisnu tuh apa sih? Aku nggak.
Aku lagi mencari-cari orang.
Aku sudah mencelakakan orang.
Dan sekarang aku lagi dikejar-kejar polisi.
Aku sekarang ini lagi jadi buronan.
Kalau sampai Arman tahu aku ini bapaknya.
Nanti dia dalam kesulitan.
Dia bisa dituduh.
Kalau dia menyembunyikan aku.
Jangan sampai Arman tahu kalau aku ini bapaknya.
Sebenarnya bapak ini siapa sih, Bude?
Emang dia ada hubungan apa sama aku?
Teman lama Bude, Man.
Terus tadi aku dengar nama aku disebut-sebut.
Dia ini punya utang sama Bude.
Dan kebetulan uang itu untuk bayar sekolah kamu.
Makanya pas ketemu dia Bude kesel banget.
Jadi nyebut-nyebut nama kamu.
Pokoknya kamu jangan khawatir.
Kita melangkah lebih jauh, Bu Leni.
Ada satu hal yang ingin saya perjelas.
Apa itu, Pak?
Tadi waktu saya tiba di sini, saya bertemu dengan putra Ibu.
Dan juga suami Ibu.
dan semakin saya bertemu
Dan semakin saya pertegas.
Dia betul-betul mirip sekali dengan orang yang pernah saya kenal.
Hanya saja sekarang.
Penampilannya jauh berbeda.
Jujur kata Bu Leni.
Katakan saja dulu.
Dia itu pernah mengganggu keutuhan rumah tangga saya.
Padahal keluarga buat saya.
Kelihatannya putra ibu sangat mencintai ayahnya.
Waktu tadi saya bersitegang dengan mantan suami Ibu.
Dengan tanpa memandang saya.
Untuk masalah itu, Pak Prabu.
Mantan suami saya.
Tidak akan mengganggu Pak Prabu.
Dan juga keluarga Pak Prabu.
Ya, kebetulan mantan suami saya itu adalah.
Memperhatikan dan mencintai putranya.
Saya pastikan, Pak Prabu.
Bahwa mantan suami saya bukanlah orang yang Pak Prabu maksud.
Dan saya juga yakin.
Beliau tidak akan mengganggu Pak Prabu.
Dari keluarga Pak Prabu.
Saya lega mendengarnya.
Syukurlah kalau begitu, Pak Prabu. Rizky.
Nyadar nggak kalau ketemu kamu, aku selalu ada masalah.
Ini bisa nggak? Nggak pegang.
Tadi pagi aku lihat kamu sama seseorang.
Aku boleh tahu dia itu siapa?
Enggak, Rizky, dia bukan papa kamu.
Aku yakin dia bukan papa kamu.
Tolong dong Rizky kasih tahu aku yang sebenarnya dia itu siapa.
Kamu kenapa nggak percaya?
Emang kamu ada hubungannya sama dia?
Emang kamu kenal dia?
Terima kasih ya, Pak Prabu.
Saya permisi dulu.
Amira kenal sama orang itu.
Kamu ternyata kenal.
Gini, sebenarnya aku bukan.
Sekedar kenal sama dia.
Dia itu ayah Amira.
Amira. Iya, Bu, iya. Apa? Jadi kata Rizky orang itu adalah bapaknya?
Kamu nggak mungkin salah lihat kan, Amira?
Kalau bapaknya kamu adalah bapaknya dia juga.
Bu, Amira benar-benar nggak salah lihat.
Orang itu memang ayah, Bu. Mukanya aja mirip banget.
Postur tubuhnya juga postur tubuh ayah kok, Bu.
Makanya Amira juga bingung pas Rizky bilang dia papanya.
Yang benar kamu, Amira.
Ibu harus ke sana.
Ibu, ibu mau ke mana?
Ibu harus ke sana, ibu harus mastiin.
Kalau itu ayah kamu atau bukan?
Ibu jangan dong, Bu.
Udah lepasin ibu, lepasin ibu, Amira.
Bu, udah kita pulang aja lah, Bu.
Lepasin ibu, ibu cuma penasaran aja dengan apa yang kamu omongin.
Ngapain mereka ke sini?
Aku yakin dia bukan papa kamu.
Tolong dong Rizky kasih tahu aku yang sebenarnya dia itu siapa.
Kamu ternyata kenal sama papa aku.
Jangan mereka memang ada hubungannya dengan laki-laki itu.
Saya dengan orang itu sangat bermasalah.
Dan saya tidak akan segan-segan kepada orang yang berurusan dengan itu.
Saya pasti akan memberikan dia pelajaran.
Juga kepada semua orang yang berurusan dengannya. Mbak, tolong buka pintunya, Mbak.
Sampai jumpa.
bapakku aku berharap itu sudah terserah